Ratusan tanaman bonsai dari sejumlah daerah dipamerkan dalam kontes bonsai Nusantara di Kota Cirebon.
Berbagai jenis tanaman bonsai dengan nilai seni tinggi ini menarik perhatian banyak pengunjung.
Beberapa bonsai ada yang berusia lebih dari 10 tahun dengan bentuk yang sangat unik.
Ratusan tanaman bonsai yang memenuhi pelataran sebuah hotel di kota Cirebon ini dipamerkan dalam rangka kontes tanaman bonsai Nusantara.
Sejumlah tanaman bonsai menarik perhatian pengunjung yang datang, terutama yang memiliki bentuk unik.
Di antara yang dipamerkan ada yang berusia lebih dari 10 tahun.
Karena memiliki nilai seni tinggi, tak heran tanaman bonsai ini pun dihargai jutaan hingga ratusan juta rupiah, tergantung dari usia dan keindahan.
Tahun bisa bagus, tergantung dari alamnya. Kalau dari alamnya udah bagus itu mungkin sebentar lah untuk dibikin 3 tahun bisa jadi.
Kalau bonsai-bonsai jagoan Indonesia apa aja, Pak?
Yang sering dikonteskan di tingkat internasional.
Terus jenis Bikas Beringin Hybrid.
Selain menikmati pameran, pengunjung juga bisa membeli tanaman bonsai maupun bibit bakalan tanaman bonsai dari para penjual dan pengrajin.
Pengunjung juga bisa bertanya langsung mengenai bagaimana membuat dan merawat tanaman bonsai.